Konferensi tingkat tinggi G20 di Buenos Aires, Argentina pada Sabtu siang waktu setempat.
Menghasilkan 31 butir komunike atau kesepakatan bersama, khususnya terkait perdagangan bebas.
Terkait perang dagang yang terjadi antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
KTT G20 menilai perdagangan dan investasi internasional merupakan mesin yang penting.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Namun, mereka sadar bahwa kontribusi dari sistem perdagangan multilateral sudah gagal.
Dan tidak ada ruang untuk perubahan.
Para pemimpin negara setuju untuk mendorong isu reformasi World Trade Organization.
Wakil Presiden Republik Indonesia Yusuf Kala mengungkapkan.
Memang terjadi perdebatan saat sidang pleno dan sesi intervensi yang digelar di Costa.
Cell Girl Center pada 30 November hingga 1 Desember.
Usulan begitu. Oh, tentang tadi juga Sekjen WTO juga menjawab siap saja untuk menerima apa itu saran-saran ataupun pembicaraan untuk perubahan itu.
Tapi tentu ini butuh waktu karena menyangkut efeknya kepada negara-negara lain semuanya.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan sikap mendukung 100% kegiatan perdagangan bebas.
Namun, perdagangan bebas yang diinginkan Indonesia harus mengedepankan aspek keadilan.
Kalla merasa KTT G20 telah membuat pemimpin negara berada di satu forum bilateral.
Untuk membahas permasalahan yang dihadapi.
Apalagi Trump bersama Presiden Meksiko Enrique Pena Nieto.
Dan Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau menaikkan fakta dagang terbaru.
Penandatanganan fakta pengganti NAFTA ini dilakukan tiga kepala negara pada 30 November di Buenos Aires, Argentina.
Penandatanganan dilakukan menjelang.
Perhelatan Leaders Meeting G20 Summit.
Sebelumnya, Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Mengancam akan menarik Amerika Serikat dari WTO.
Dan berulang kali menuduh organisasi internasional itu memiliki bias terhadap kepentingan Amerika Serikat.